Satu pasien warga negara Indonesia yang diisolasi di RSPI Sulianti Saroso meninggal dunia Kamis pagi.
Dirut RSPI Sulianti Saroso Muhammad Syahril mengatakan pasien tersebut meninggal dunia diduga karena sakit pneumonia berat.
Satu unit mobil ambulan sebelumnya sempat datang ke ruang isolasi RSPI Sulianti Saroso pada Rabu sore.
Dirut RSPI Sulianti Saroso Muhammad Syahril mengatakan pasien tersebut merupakan rujukan dari salah satu rumah sakit pemerintah di Jakarta.
Ia menuturkan pasien masuk isolasi dalam keadaan sakit, pneumonia berat dan terpasang alat ventilator.
Pihak RSPI masih menunggu hasil laboratorium pasien dan mempelajari tracing dari pasien tersebut apakah ada kontak dengan pasien positif terjangkit COVID-19.
Kemarin kan 10, tadi malam bertambah 1 jam 7 menjadi 11.
Kemudian pagi tadi jam 8.
Itu ada yang meninggal satu.
Yang tadi malam dikirim itu karena dikirim dalam keadaan sudah sakit berat, pakai ventilasi, meninggal. Ya.
Kemudian hari ini nanti dipulangkan satu ya.
Jadi saat ini ada 9 pasien yang sedang dirawat di Sulianti Saroso.
Yang sudah diumumkan 8.
Ya, yang positif ya.
Yang satu belum diumumkan ya.